Butuh 8 tahun polisi akhirnya menangkap Pegi alias Perong.
Salah satu dari tiga buron pelaku pembunuhan Vina.
Polisi sebut alami kendala menangkap Pegi alias Perong.
Lantaran kerap berpindah tempat dan berganti nama.
Polda Jawa Barat mengatakan Peggy diduga otak dari aksi pembunuhan Vina dan Eki.
Tentu kita berasal dari harus memenuhi alat bukti yang ada.
Berdasarkan pasal 184 KUHP, tentu ada keterangan saksi.
Ada keterangan tersangka yang akan kita lakukan pendalaman saat ini juga.
Kemudian ada keterangan ahli, ada surat, ada petunjuk.
Inilah upaya yang harus kami penuhi dalam proses penyidikan.
Sehingga kita telah melakukan langkah-langkah, termasuk sejak kemarin juga kita melakukan pemeriksaan.
Ya, terhadap terpidana yang saat ini.
Berada di lapas. Sudah kita lakukan pemeriksaan dan saat ini kita berhasil menangkap satu DPO.
Tak lama ditangkap, Polda Jawa Barat bersama Polresta Cirebon.
Langsung melakukan penggeledahan di kediaman Pegi alias Perong.
Rumah yang berada di Kecamatan Talun, Kabupaten Cirebon ini digeledah polisi Rabu kemarin.
Penggeledahan dilakukan di kediaman yang ada di belakang.
Itu yang kita cari adalah bukti-bukti.
Yang sekiranya dapat membantu membuat terang proses penyidikan yang sedang kita tangani.
Di sini adalah lokasi atau alamat yang merupakan kediaman berdiam daripada saudara P.
Ada berapa orang? Lagi, Pak, selain Ada berapa orang yang ditemui Pak Kasatgas?
Di dalam tadi ada tiga orang.
Tentunya pihak keluarga kemudian juga ada.
Bisa dipastikan itu tidak salah tangkap.
Terkait penggeledahan, Ketua RT tempat Pegi dan keluarganya tinggal,
Aris Lesmana bilang, polisi menyita sejumlah dokumen dari rumah Pegi.
Aris menambahkan, Pegi alias Perong merupakan sosok tertutup dan jarang bergaul dengan warga sekitar.
Kifayah ada orang meninggal juga nggak pernah keluar.
Nggak pernah keluar lah gitu sama golongan kita tuh.
Penyidik jadi dampingnya otomatis ngelihat.
Ya paling bukti yang menguatkan sosok pribadi Peggy aja, Mas.
Kartu keluarga lah, model-model kayak gitu aja.
Kasus ini terjadi pada 27 Agustus tahun 2016 silam.
Tak lama berselang, polisi menetapkan 11 orang sebagai tersangka, namun 3 tersangka melarikan diri alias buron.
Sejak Oktober 2016 hingga Mei 2017, 8 tersangka diajukan ke pengadilan dan divonis penjara seumur hidup dan satu tersangka divonis 8 tahun penjara.
Kedelapan terpidana sempat mengajukan grasi pada 2019 silam, namun ditolak.
Kasus ini kembali menjadi perbincangan publik usai film bergenre horor dengan judul Vina Sebelum 7 Hari tayang.
Dukungan untuk mengungkap secara tuntas kasus pembunuhan Vina terus bergulir.
Lantaran menyisakan sejumlah tanda tanya dan menggugah kesadaran publik untuk pentingnya keadilan.
Saudara, kasus pembunuhan Vina dan Eki 8 tahun silam menggugah kesadaran publik pentingnya keadilan.
Pasalnya polisi kembali bergerak setelah kasus yang sempat mangkrak ini viral di media sosial.
Usai film bergenre horor yang diangkat dari kisah pembunuhan Vina dan Eki tayang.
Lantas kendala apa hingga mengapa setelah viral baru kembali berjalan?
Kita perbincangkan bersama pakar psikologi forensik Reza Indragiri dan juga kuasa hukum keluarga Vina Dewi Intan.
Mas Reza, Mbak Intan, selamat malam.
Saya ke Mas Reza dulu ya. Mas Reza, kenapa menurut Anda setelah 8 tahun mangkrak, viral, kemudian baru polisi kembali berjalan untuk mengusut kasus ini?
Ya, saya menaruh pandangan positif saja bahwa barangkali berkas yang harus ditangani oleh teman-teman di kepolisian sangat banyak.
Kasus ini barangkali juga luar biasa kompleks.
Dengan kata lain, ada tuntutan dari berkas-berkas lain, dari anggota masyarakat lain yang boleh jadi perlu diangkat prioritasnya.
Barulah setelah kemudian viral menjadi perhatian publik.
Maka perhatian publik itu melipat gandakan kembali stamina teman-teman kepolisian untuk melakukan pengungkapan secara lebih jauh.
Bagi saya, sekali lagi saya memilih mengambil sikap positif, saya akan mendukung langkah yang diambil oleh pihak kepolisian.
Ketika itu ditujukan untuk memastikan bahwa setiap proses penegakan hukum atas suatu kasus atau perkara bisa mencapai titik tuntas, menyeluruh, objektif, dan transparan.
Objektif berarti sesuai dengan koridor peraturan atau hukum dan juga sesuai dengan kaidah keilmuan.
Mas Reza, kalau ditanyakan gini, jadi sebenarnya kasus ini sulit diungkap atau sebetulnya memang ada hambatan yang tidak terlihat oleh publik?
Karena 8 tahun jadi DPO, setelah viral kurang dari sebulan Pegi itu kemudian tiba-tiba ketangkap. Bagaimana Mas Reza melihat ini?
Kapan kali kita bicara tentang pengungkapan kasus, memang kita berharap itu bisa berlangsung secara cepat dan ajak atau konsisten.
Karena hitung-hitungan di atas kertas hanya ketika kerja penegakan hukum bisa berlangsung secara cepat dan konsisten.
Maka efek tangkal sekaligus efek jera akan bisa terrealisasi.
Nah, manakala kemudian penanganan suatu kasus tidak cepat.
Paling tidak ini akan memunculkan rasa pertanyaan masyarakat terkait dengan anggaplah hal-hal yang berbau konspirasi.
Ada orang kuat, ada permainan uang, dan hal-hal yang berbau persekongkolan.
tapi bagi saya pribadi boleh jadi angka sekian tahun yang dibutuhkan bagi pihak kota jabar untuk kemudian menghasilkan kasus ini
Untuk kemudian mengamankan satu, sebutlah DPO yang satu ini.
Mengindikasikan ada kompleksitas luar biasa yang dihadapi oleh pihak kepolisian.
Apakah kompleksitas itu terkait dengan aspek legal, pembuktian dan sejenisnya?
Ataukah aspek non legal? Itu yang barangkali secara internal juga perlu dijawab oleh pihak Mabes Polri.
Jadi menurut Anda aspek yang legal atau yang non legal yang membuat kasus ini mangkrak 8 tahun?
Dan setelah di blow up oleh Hotman Paris dan tim termasuk tim Anda ini kemudian baru kembali berjalan.
Ya, sebenarnya kami kembali lagi menyerahkan semuanya proses kepada kepolisian.
Kami tidak bisa berspekulasi bahwa ini terjadi kesalahan objektif atau tidak di dalam satu kasus.
Sementara ini kan masih proses berjalan.
Kami juga mengharapkan transparansi dari pihak kepolisian.
Agar seperti yang tadi Bapak Reza bilang, konspirasi-konspirasi yang muncul.
Yang diperdebatkan di dalam masyarakat itu hilang gitu.
Jadi transparansi terhadap kepolisian ini, transparansi dari kepolisian ini sangat-sangat dibutuhkan sekarang.
Sementara kami pun dari pihak kuasa hukum dan pihak keluarga korban.
Sangat minim sekali informasi mengenai DPO yang tertangkap seperti itu.
Mbak Vina gini, Mbak Intan maaf, Anda ini kan kuasa hukum Vina yang baru ya.
Katakanlah gini, apa yang membedakan setelah kasus ini Anda tangani sekarang dengan dulu?
Ketika kasus ini baru berjalan, apa yang fakta-fakta perbedaan apa yang Anda temukan?
Ya tentu kita tidak bisa menutup mata bahwa kasus ini sudah menjadi.
Konsumsi publik sehingga menjadi viral, sehingga itu juga mungkin yang mendorong.
Pihak kepolisian cepat gitu.
Ya, semoga mudah-mudahan dengan satu DPO yang tertangkap ini.
Akhirnya berkaitan dan menjadi satu benang merah sehingga dua DPO lain tidak sulit untuk ditangkap seperti itu.
Mbak Intan, ketika kasus ini awal-awal viral kan kemudian banyak spekulasi yang muncul.
Di tengah masyarakat, termasuk tekanan-tekanan terhadap keluarga almarhum Vina.
Adakah informasi soal ini yang disampaikan ke Anda?
Banyak sekali spekulasi yang muncul bahwa yang tersangka DPO yang satu tertangkap ini bukanlah DPO yang dimaksud.
Nah, itulah kembali lagi bahwa sekarang kan prosesnya ada di kepolisian.
Hanya pihak kepolisian itu yang bisa menjawab itu semua.
Kami pihak kuasa hukum, keluarga semua tidak bisa menjawab kecuali institut kepolisian yang memang sekarang sedang berproses dalam kasus ini. Seperti.
Oke, tapi betul nggak ada tekanan ke keluarga almarhum Vina, mulai dari proses pembuatan film sampai kasus ini viral?
Kalau tekanan tidak ada tekanan, mungkin hanya spekulasi spekulasi yang muncul.
Terus juga dugaan praduga yang tidak baik terhadap keluarga, itu saja sih dari masyarakat yang kita dapatkan.
Oke, saya kembali ke Mas Reza soal dugaan rekayasa kasus dan juga banyak kejanggalan dalam kasus.
Bagaimana kemudian masyarakat bisa memilih mana
Informasi yang akurat, mana yang kemudian bumbu-bumbu dari informasi itu.
Seperti yang tadi saya tanyakan ke Mbak Intan, Mas Reza.
Ekspektasi saya ke citizen dan netizen sebetulnya sama dengan ekspektasi saya ke teman-teman di kepolisian.
Bahwa tidak sepatutnya kita memperdebatkan terlalu panjang tentang pengakuan.
Membongkar pengakuan, membongkar keterangan, menurut saya di nomor sekiankan saja.
Karena ujung-ujungnya kita berhadapan dengan pertanyaan yang tidak akan pernah selesai.
Sebagai gantinya, mari kita berfokus saja pada proses pembuktian.
Karena kita tentu bersepakat proses penegakan hukum memang hanya boleh bekerja di atas mekanisme pembuktian.
Dalam perbincangan di Kompas TV beberapa waktu lalu pernah saya katakan adanya 3 loopholes.
Atau tiga pertanyaan terkait dengan kualitas penegakan hukum.
Yang berporoskan pada isu tentang seberapa jauh penerapan uji saintifik pada kasus ini.
Yang ingin saya rekomendasikan adalah.
Mudah-mudahan adanya tanda tanya terkait dengan sejumlah loopholes.
Ditambah lagi dengan desakan sedemikian hebat dari citizen dan netizen.
Ini membuat teman-teman di kepolisian tetap istiqomah untuk menjalankan proses penegakan hukum secara profesional.
Jangan sampai kemudian situasi yang penuh tekanan ini membuat teman-teman kehabisan stamina.
Kehabisan kesabaran sampai kemudian melakukan pemeriksaan yang terkesan abusive.
Menyiksa, melakukan kekejaman terhadap orang yang sedang diinterogasi.
Masih teringat oleh kita foto sejumlah terpidana.
Saat itu barangkali mereka masih berstatus sebagai tersangka dalam kondisi babak belur.
Yang oleh para penasihat hukum mereka disebut sebagai akibat ulah oknum penegakan hukum.
Selama para tersangka itu menjalani pemeriksaan.
Oleh karena itu mudah-mudahan perlakuan serupa.
Perlakuan yang terkesan abusive atau menyiksa itu tidak terjadi pada DPO.
Kendati tetap saya mendukung adanya proses penegakan hukum yang tuntas.
Menyeluruh, objektif, dan transparan.
Nah, itu yang kemudian ingin saya tanyakan kembali.
Ketika kasus ini kembali menyeruak.
Teriakan-teriakan yang dulu sempat hilang.
Itu muncul lagi soal tadi dugaan penyiksaan terhadap para tersangka yang sekarang sudah jadi terpidana begitu.
Dugaan pemaksaan untuk mengaku.
Sampai kemudian ada bahkan kemarin salah satu kuasa hukum.
Ibu Widyaningsih yang bahkan menyatakan kliennya tidak mengaku.
Tapi kemudian prosesnya tetap berjalan dan sekarang jadi terpidana begitu.
Bagaimana Anda melihat kasus ini sekarang yang kemudian mulai muncul satu persatu?
Saya pikir ada dua kerja yang harus dilakukan secara simultan oleh pihak kepolisian.
Pertama, sudah barang tentu untuk sekali lagi mengungkap kasus ini.
Benarkah terjadi perkosaan dan benarkah terjadi pembunuhan.
Ini sudah sepatutnya hanya ditangani oleh Satuan Kerja Reskrimum.
Bukan oleh satuan kerja yang lain.
Hanya boleh oleh satuan reskrimum.
Itu agenda kerja yang penting.
Sementara secara simultan, secara internal.
Pihak kepolisian pun menurut saya harus melakukan kajian.
Kenapa kasus tentang perkosaan dan pembunuhan, sebutlah demikian.
Menjadi sedemikian pelik untuk dipecahkan.
Termasuk lambannya waktu yang dibutuhkan untuk menangkap atau mengamankan seorang DPO.
Ini juga menurut saya memunculkan pertanyaan tentang apakah ini berurat akar.
Pada masalah kompetensi personil atau justru bersendikan pada problem integritas personil?
Tak lain tak bukan, memang divisi internal Mabes Polri yang harus turun tangan.
Lambatnya penetapan dan penangkapan terhadap DPO.
Ada 3 DPO sebelumnya, satu sudah tertangkap.
Anda yakin nggak kasus ini akan clear, semua DPO itu akan tertangkap dalam waktu dekat?
Tertangkap atau tidak tertangkap, bermanfaat atau tidak bermanfaat.
Sejujurnya saya masih mempertanyakan itu semua.
Karena saya hingga saat ini belum bisa memiliki gambaran sederhana tentang peran dari masing-masing DPO itu.
Terhadap situasi yang saya sebut tadi, apakah benar terjadi pembunuhan dan apakah benar terjadi perkosaan.
Ambil contoh, ketika 3 orang atau 4 orang itu berhasil diamankan nantinya.
Pertanyaannya, apakah mereka melakukan perkosaan?
Apakah mereka melakukan pembunuhan seperti yang menjadi topik perbincangan kita selama pekan-pekan terakhir ini?
Alhasil bagi saya pribadi kendati mengejar 3 atau 4 orang DPO.
Anggaplah tidak bisa dikesampingkan, tetapi justru menelusuri sejak titik hulu penegakan hukum kasus ini.
Dengan kata lain melakukan eksaminasi, justru bagi saya lebih urgent, lebih mendesak untuk dilakukan.
Miscarriage of justice, tanda tanya tentang hal itu harus dijawab sesegera mungkin.
Dan ini yang semestinya menurut saya diprioritaskan. Mencari 3 atau 4 orang DPO barangkali prioritas kedua.
Oke, saya ke Mbak Intan terakhir. Mbak Intan, harapan keluarga apa setelah kasus ini viral dan satu DPO terakhir itu Pegi ditangkap?
Sorry. Tentu harapan keluarga proses yang lainnya segera tercapai.
Dalam arti DPO, kedua DPO lainnya segera didapatkan dari hasil penangkapan satu DPO ini gitu, seperti itu, Mbak.
Dan harapan keluarga segera selesai kasus ini dan kalau memang harus dibuka kembali di muka persidangan.
Segera mendapatkan titik terang dari ke-11 tersangka tersebut seperti itu.
Baik, terima kasih Mbak Intan, terima kasih Mas Reza sudah bergabung bersama kami di Sapa Indonesia Malam, sehat-sehat selalu.